Pemerintah Kabupaten Cianjur telah memperbarui sistem distribusi logistik di lokasi bencana.
Hal ini dilakukan agar kebutuhan masyarakat di lokasi pengungsian hingga di pelosok dapat terpenuhi.
Bupati Cianjur Herman Suherman menyatakan saat ini tidak ada lagi birokrasi yang menyulitkan warga di pengungsian untuk mendapatkan kebutuhannya.
Untuk itu pemerintah daerah juga mengimbau masyarakat yang akan memberikan donasi untuk menyalurkannya melalui pemerintah daerah, Polres Cianjur maupun Kodim 0608 Cianjur.
Agar distribusi logistik dapat disampaikan secara merata dan sesuai dengan kebutuhan warga di pengungsian.
Setelah kesepakatan dengan BNPB, yang namanya birokrasi yang sangat rumit kemarin sekarang sudah tidak lagi.
Sehingga bagi yang mengambil tidak usah tanda tangan RT, RW, kepala desa, camat, tidak usah.
Silahkan warga masyarakat melalui Pak RT-nya, asal betul-betul real dibutuhkan, silahkan ambil.
Tapi hati-hati, jangan mengada-ada.